Tempat tidur di Rumah Sakit Rujukan COVID-19 Daerah Istimewa Yogyakarta akan ditambah. Hal ini
Sesuai dengan perintah Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 ke semua kabupaten dan kota.
Bahkan untuk keperluan ini, Sri Sultan menggelar rapat mendadak di hari libur Minggu 17 Januari.
Lalu, Sultan menjamin rumah sakit pemerintah bisa menyediakan tempat tidur khusus COVID-19 hingga 100.
Lihat wani ya, kalau yang swasta kan nggak berani. Kondisi ini menjadi tantangan besar bagi Dinas.
Kesehatan DIY karena menambah jumlah tempat tidur tak semudah menambah ruang saja.
Tetapi juga menambah tenaga kesehatan. Jujur Mas, jujur. Bahwa kan kalau kita bilang bahwa alat lengkap.
Ruangan ada, kita bicara SDM, memang akhirnya kita harus akui di Indonesia semua, di semua provinsi.
Yang jadi masalah adalah SDM-nya. Sebelumnya setiap hari Dinas Kesehatan selalu mengumumkan.
Ketersediaan tempat tidur COVID-19 di DIY. Namun laporan warga yang susah mencari rujukan sering
Terjadi. Di sisi lain, sejumlah rumah sakit juga menutup instalasi gawat darurat dan menyatakan
Adanya antrean pasien di IGD. CNN Indonesia bersama sejumlah media di Yogyakarta berkolaborasi menelepon.
Semua rumah sakit rujukan COVID-19 di DIY, baik rumah sakit pemerintah dan swasta, untuk mengecek
Faktanya. Ini selamat siang. Selamat siang, Mbak. Mau tanya Mbak, masih ada ketersediaan untuk pasien COVID nggak Mbak di situ nggih Mbak? Karena ini kami di UGD masih ada yang belum bisa masuk. Masih penuh ya Mas. Kalau untuk pasien COVID ini bangsanya.
Isolasinya sedang penuh, Bapak. Sudah penuh ya, Pak. Di sini kebetulan juga penuh, Ibu. Isolasi semua penuh. Saat ini masih penuh, Bapak. Ini masih penuh. Kalau untuk saat ini kita full, Mas. Kalau ICU khusus untuk isolasi COVID itu sudah penuh. Kebetulan untuk ruangannya penuh, Ibu. Halo. Ya. Sementara

Sini berarti mau nunggu dulu. Untuk ruangan untuk COVID sudah full ya? Sekarang terisi TT 10, terisi 4. Tapi khusus untuk gangguan jiwa yang COVID ngoten nggih. Gangguan jiwa, nggih. Oh, ngaten.
Hendrawan Setiawan, Teguh Supriyadi, Daerah Istimewa Yogyakarta.